Kamu teh ngapain atuh lihat-lihat pohon mangga? Keur ngidam kamu teh. Sampurasun. Rampes. Aya naon? Eh, nenek.
Nek, punten. Boleh saya minta mangganya? Boleh, silahkan. Terima kasih, Nek. Kamu teh lagi ngidam.
OMG, Neng, airnya meni manis pisan ya teh. Masa sih, Kang? Itu kan tidak dikasih gula. Aduh.
Kan manisnya teh ada di wajah Neng Lilis atuh.
Si Akang mah meni bisa aja bikin saya jadi terbang.
Lilis pingin terbang. Aduh, nanti sama Ki Amin dibawa atuh ke awan barengan sama pelaminan.
Akang teh mau minum juga? Iya atuh, Neng.
Ini teh apa, Neng Lilis?
Meni pedes. Itu kan sambal buat prajurit, Kang.
Atuh nyimpen teh bet kana cangkir. Kenapa sama gelas atuh?
Sarakah mah kitu. Sarakah sarakah lilis.
Neng, kasihin sama ulekan ya, Neng, biar saya urek nih orang.
Megang-megang we tangan itu.
Dengerin sama kamu.
Bolot. Pakai diteriak-teriakin segala tuh. Aya aya wae naon-naon teh. Sok kegantengan segala rupa teh. Saya.
Memang udah ganteng atuh. Kita ngadakan sayembara. Siapa yang menang itu dapat lilis. Boleh? So. Pasti.
Benar-benar keterlaluan. Aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul dari kerajaan besar.
Japura yang tampan, rupawan dan mempesona.
Harus melakukan pekerjaan busuk ini. Ini semua karena Raden Kian Santang yang sudah bikin malu.
Aku. Awas kamu, Kian Santang. Eh, melamun. Eta masih banyak yang kotor. Bersihkan, tah. Tah, tah. Nah.
Nanti saya akan bereskan semuanya. Awas ya kalau nggak dibersihkan.
Seorang Raja Japura.
Marukul, bukan marilah kemari atuh. Jadi tukang sasapu.
Eleuh, Ki Aman. Mendingan atuh jadi tukang sasapu daripada hukumannya nanti.
Misalkan dia masukin ke kandang macan, karunya tuh.
Bodoh yang mukanya mirip buah kecapi. Jangan banyak bicara kamu.
Jangan marah-marah atuh Prabu Amuk Marukul. Aduh, nanti saya bilangin ke Prabu Siliwangi hukumannya.
Pasti akan ditambah. Sok. Lebih berat. Hei, kamu jangan menertawakanku seperti itu atau mulut kalian.
Akan aku robek-robek. Masih gede-gede amek ya, Man.
Aman, kenapa Kasumat? Man. Eh, Aman, ke mana?
Kamu teh ngapain atuh lihat-lihat pohon mangga? Keur ngidam kamu teh?
Sampurasun. Rampes. Aya naon? Eh, nenek. Nek, punten. Boleh saya minta mangganya, Nek? Boleh, silahkan.
Makasih, Nek. Kamu teh lagi ngidam hayang mangga muda. Eh, yuk.
Jang naon? Ah, tahu aja kamu.
Prabu Amuk Marugul.
Berani meremehkanku? Apakah kalian lupa?
Aku adalah raja yang tampan, mempesona, dan juga berwibawa. Tapi tukang sasapu.
Apaan lagi dihukum atuh? Benar-benar kalian tidak bisa aku maafkan. Aduh, aduh, amin, amin, amin. Karena kamu udah.
Tolong, tolong, tolong, tolong, tolong, tolong, tolong. Mohon maaf Tuan Gusti Amuk Marugul. Kau sedang dalam masa hukuman, jadi tidak boleh marah.
Apalagi sampai memukul orang. Tuh, dengerin. Prajurit. Tapi pendekar yang mirip buah kecapi ini sudah berani.
Menyuruhku untuk mengambil buah ini. Mereka tidak bisa aku maafkan.
Punten atuh Prabu Amuk. Pan Prabu Amuk mah atuh tinggi, kita mah pendeknya Ki Aman.
Apalagi kan Prabu Amuk teh lagi dihukum atuh. Sok, kalau nggak mau jalan, saya laporin nih ke Prabu.
Pendekar bodoh. Baiklah, aku akan mengambil buah ini.
Kurang ajar pendekar bodoh itu.
Ayo buru atuh petik, heh.
Kamu tuh ngambek-ngambekan wae atuh sabar.
Udah saya nggak sabar ini teh.
Ayo buru atuh petik.
Tuh, satu lagi tuh yang di sebelah sana tuh.
Bagus, sudah cukup.
Aku
Sampai jumpa.